Bagi Anda penggemar fashion, konsep warna pastel berpadu motif bunga-bunga diperkirakan akan menjadi tren busana tanah air di tahun 2017.
Selain warna pastel, warna merah juga diperkirakan masih mendominasi karena dipercaya lebih berenergi.
Bagaimana tampilan tren busana di tahun 2017? Berikut liputannya untuk Anda.
Inilah aksi sejumlah model yang berlenggak-lenggok di antara pengunjung mempresentasikan tren gaya busana tahun 2017 mendatang dalam acara Beauty and Lifestyle Outlook.
Tahun 2017 nanti, tren busana akan didominasi dengan warna pastel berpadu motif bunga.
Sementara bahan kain yang digunakan mengarah ke bahan kristal.
Duchess, Silk, Chiffon, dan Tile.
tahun dua ribu enam belas dan dua ribu tujuh belas sebenarnya tidak terlalu banyak ada perbedaan
Tapi di tahun 2017 saya melihatnya akan lebih banyak warna-warna yang lebih pastel.
Mungkin potongan yang lebih simpel.
Selain warna pastel, warna merah juga akan berbicara lebih di tahun 2017 nanti karena dipercaya lebih berenergi.
Kalau fashion show kali ini sih aku bilang merahnya dia nyala banget gitu loh.
Karena apa, lebih berenergi menurut saya.
Sementara untuk tata rias, tren warna riasan wajah tahun 2017 khususnya untuk mata menggunakan warna coklat sebagai dasar dan biru sebagai eyeliner.
Lipstick warna merah, keunguan, dan biru dipadukan dengan tatanan rambut yang dicepol, dihias dengan aksesoris bermotif bunga akan menjadi tren di tahun.
Bisa menggunakan tatanan rambut yang natural aja, long layer cut, dan juga mencoba warna-warni ombre yang masih trending 2017. When I met you in the
Meski harus tetap disesuaikan dengan momen dan karakter diri, tren fashion ini tentunya bisa menjadi referensi gaya Anda di tahun depan.